Saudara, dipicu cuaca buruk, satu unit minibus tertimpa pohon tumbang di Kabupaten Pasaman Barat, Provinsi Sumatera Barat kemarin.
Dua penumpang minibus mengalami luka.
Mobil ini ringsek berat di bagian depan tertimpa pohon tumbang akibat cuaca ekstrim di kawasan Jalan Simpang 4, Kabupaten Pasaman Barat, Provinsi Sumatera Barat.
Akibat peristiwa ini, saudara, sopir serta satu orang penumpang mengalami luka berat dan dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Kejadian ini juga menyebabkan kemacetan di jalur yang menghubungkan antara Kabupaten Pasaman Barat dengan Kota Padang.
Petugas langsung membersihkan pohon tumbang dan mengevakuasi mobil yang rusak.
Gading. Untuk jumlah korban berapa, Komandan? Untuk informasi kita dapat, untuk jumlah korban di dalam mobil.
Tersebut ada dua orang jenis kelamin laki-laki. Untuk kondisi korban sendiri, untuk sementara mengalami luka-luka.